Pelanggaran pemberlakuan batasan kegiatan masyarakat atau PPKM di DKI Jakarta masih tinggi.
Bentuk pelanggaran paling banyak adalah tidak menggunakan masker.
Dari operasi justisi yang digelar Satpol PP di sebelah kawasan DKI Jakarta,
Setidaknya pada seminggu pertama PPKM terjaring lebih dari 2.000 pelanggar protokol kesehatan yang tidak mengenakan masker.
Pelanggaran lain ditemukan di perkantoran, tempat usaha, dan industri.
Tindakan berupa penghentian kegiatan 3 kali 24 jam dan teguran tertulis pun dilayangkan.